Adriana, jangan bunuh diri dong.
Ya iyalah, gue juga gak bodoh kale.
Ngapain gue bunuh diri?
Gak ada kerjaan banget, gak penting tahu.
Terus kalau kamu mati, kamu jadi setan.
jangan jangan jangan jangan jangan
Aduh, Tante gak enak banget sama kamu nih, aduh.
Ya udah, Tante bener-bener minta maaf sama kamu.
Pasti mereka mau ganti baju.
Untung aja gue bawa baju.
Jel, ada baju kan buat gue?
Iya, gue juga mau dong pinjam baju, boleh nggak?
Kita makan siang dulu yuk. Lo bawa baju ganti kan?
Oke.
Kalau Reva sama Boy itu gak mungkin ke sekolah.
Mana ada ke sekolah tuh naik motor trail.
Mereka ke mana dong?
Gak mungkin kalau ke KUA.
Karena mereka kan pacaran aja belum.
Terus ke mana ya?
Iya.
Ya.
Mereka berdua.
Apa jangan-jangan Boy mau nembak Reva?
Eh, kayaknya gue harus telepon Tante Marisa deh.
Iya, itu nggak boleh terjadi. Harus telepon Tante Marisa mana ya?
Papa bener-bener gak ngajak mama ikut touring.
Bete banget deh.
Kok tega ya papa ya?
Ada yang lebih sedih nih kayaknya.
Adriana, kamu lagi sedih? Kamu lagi nangis? Kamu kenapa?
Adriana lagi sedih banget.
Lagi kecewa banget, Tante.
Tadi Adriana waktu lagi di jalan gak sengaja ngeliat Reva sama Boy naik motor.
Motor trail gitu pergi, tapi nggak tahu ke mana, Tante.
Apa Boy gak ngasih tau tante?
Kirain kamu tuh kenapa, Adriana?
Itu mah tante tahu.
Tante kok yang ngasih izin sih?
Mereka berdua itu mau ke Sentul.
Terus kamu tahu nggak, Adriana, pemandangan di sana tuh indah.
Hah? Tunggu, Tante.
Tante ngebiarin Boy sama Reva pergi ke tempat pemandangan yang begitu indah, Tante.
Tante ini gimana sih?
Ih, kamu tuh gimana sih? Kan.
Terus tante ya izinin Boy.
Nyebelin banget sih.
Jadi ibu gimana sih?
Harusnya dilarang dong.
Gue udah capek-capek nih ya ngebantuin lo, Tante Marisa, untuk membayarin tuh model tuh berapa M gue keluarin duit.
Terus gue dapat apa, hah? Dapat apa?
Ini kamu tuh udah matiin telepon atau kamu masih di sana sih?
Adriana lagi sedih.
Adriana kok ngerasa nyesel banget Tante kenalin Adriana sama anak Tante Boy yang ganteng itu.
Dan tante juga udah janji mau jodohin Adriana sama Boy.
Tapi pas Adriana udah mulai suka, mulai sayang.
Tapi tante malah biarin Boy sama Reva pergi.
Adriana sedih, Tante. Tante tega banget.
Jadi ikutan sedih.
Kamu jangan kayak gitu dong.
Kamu jangan nangis nangis terus.
Jangan mewek-mewek terus.
Kamu jelek tahu.
Kalau kamu sedih-sedih terus kayak gini kan tante jadi gak.
Enak sama kamu.
Ya udah gini deh.
Tante tuh masih kok mau jodohin kamu sama anak tante yang ganteng itu kok.
Sebenarnya nih, sejujurnya tante juga gak setuju kalau si Boy itu pacaran sama cewek motor itu, si Reva.
Tante gak setuju tau.
Karena Adriana yakin banget pasti di tempat yang begitu indah.
Dan mereka jadian.
Setelah mereka jadian, mereka digerebek.
Hei Adriana, kamu tuh gimana sih?
Gak mungkin ketemu sama Hansip.
Orang dia perginya ke Bukit Sentul.
di sana mah kaget
di sana mah kaget ada hansip
Aduh, sedih sih sedih.
Tapi jangan oon dong.
Ya enggak, Tante, itu istilahnya, Tante.
Ya udah gini aja, gini aja ya.
Tante tegur dia.
Ya, kamu tenang aja dulu sekarang.
Pasti mereka udah jadian.
Kalau kita batalin saja, Tante.
Iya, jadi kita susulin mereka.
Terus tante ngelarang Boy untuk gak jadian sama Reva.
Ya cuman pasti cuman tante lah ibunya yang mau didengar sama Boy.
Gini aja deh, Tante.
Aku udah putus asa.
Kalau tante juga gak mau ke sana.
Ya udah gak apa-apa.
Aku gak mau maksa tante.
Aku mau bunuh diri aja, Tante.
Aku mau bunuh diri.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Jangan bunuh diri dong.
Gue juga gak bodoh kale.
Ngapain gue bunuh diri?
Gak ada kerjaan banget.
Gak penting tau.
Terus kalau kamu mati, kamu jadi setan.
Jangan, jangan, jangan.
Aduh, tante gak enak banget sama kamu nih.
Tante bener bener minta maaf sama kamu.
Maaf itu udah gak ada artinya lagi.
Hati Adriana udah kecewa, udah sedih.
Adriana tetap mau bunuh diri, Tante.
Tetap mau bunuh diri.
Tuh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Jangan bunuh diri dulu.
Ya udah gini aja deh.
Kita ke Sentul ya.
Kita bikin mereka jadi nggak jadian.
Aduh, ini gimana ya?
Aduh, serius mau bunuh diri dia.
Jangan sampai Adriana jadi setan.
Aduh, gak diangkat.
Gak mungkin Bira.
Gak mungkin Sri.
Siapa tahu papa punya solusinya.